Mau foto bareng sama lu buat.
Kenapa sih? Kenapa sih?
Kayaknya bawaan lu sirik banget sih sama gue.
ini bukan masalah sirik
Kenapa gak mau? Gue cantik, gue muda, gue awet muda, gue awet banget muda gue.
Bukan itu masalahnya.
Soalnya dia tuh agak-agak gimana gitu loh, susah agak dirayunya.
Eh, itu tugas lu dong.
Pokoknya gue gak mau tahu ya cuy.
Cathy sang primadona nggak mau.
Ini hari kan pengumuman kelulusan.
Gue lulus apa kagak ya?
Tolong berikanlah hamba kelulusan ya Allah.
Gimana pun itu caranya ya Allah.
Lu masih belum berangkat sekolah juga lu? Jam berapa sekarang?
Baru tau rasa.
Ya kagak telat lah, Mak.
Kan udah gak ada jam pelajaran.
Dan hari ini adalah pengumuman kelulusan lo.
Tolong doain Ian ya, Mak.
Biar Ian dulu sekolah.
Apalagi doa seorang ibu.
Lu kagak usah minta doa.
Emak juga udah bakalan doain elu.
Tapi asal lu bener-bener usahanya.
Lah, lu aja sekolah.
Malah jadi ngomelin Ian sih.
Ngancem gimana?
Ya.
Lu kagak usah main motor selamanya.
Biar lu nyupir angkot aja.
Percuma aja lo.
Buat sekolah lu mulu.
Ya udah lah mak kalau gitu.
Ian langsung berangkat sekolah aja, Mak.
Yaudah sana berangkat.
Jangan lupa doain ya, Mak.
Aduh, blebeb pisan sih lu.
Gue pikir lu udah sampai Bogor.
Saya duluan ya.
Cuy, lama banget lu masih di sini.
Lu pasti masih kangen kan sama gue?
Iya, gue tahu.
Lu sebenernya tuh pengagum gue, cuy.
Gue tau lu mau cipika cipiki gue kan.
Lu mau cium pipi sang ratu?
Bukan pengen nyium.
Lu ntar gue bunyiin.
Wah, lu ngehina gua.
Belum tentu tuh si.
Akang brewok lu itu mau foto bareng sama lu.
Kayaknya bawaan lu sirik banget sih sama gue.
ini bukan masalah sirik
Kenapa nggak mau?
Bukan itu masalahnya, Kek.
Soalnya dia tuh agak-agak gimana gitu loh.
Susah agak dirayunya.
Eh, itu tugas lu dong.
Pokoknya gue gak mau tahu ya, cuy.
Cathy sang primadona gak mau tahu.
Lu harus bisa berhasil ngelobi dia.
Lu harus bisa berhasil ngebujuk dia supaya dia mau jadi pasangan gue di iklan ini.
Kalau misalnya dia kagak mau bagaimana?
Tinggal gua pindah.
Gue ajak Mr. Fuad pindah.
Pindah ke pihak lain.
Susah amat sih. Lu gak
Gak butuh duit?
Oke, gue telepon sekarang.
Eh, jangan.
Belum jauh kok dia.
Tinggal kasih telepon aja.
Mau ngajak berantem?
Mau tinju-tinjuan sekarang?
Saya juga berani.
Aduh, pokoknya gue gak mau tahu.
Ya udah pokoknya gue akan usahain ya.
Lagi-lagi lu ngajar.
Ya udah ntar pelet aja.
Blebeb banget sih.
Punya temen kayak begini ya.
Untung gue orang baik.
Blebeb, ikan paus lu.
Kayaknya gue mesti periksa terus deh.
Gue harus update terus deh.
Bener apa enggak sih dia ngelobi Abah, Akang, Ewok, gua?
Kasian sih dari tadi bolak-balik terus ke toilet.
Gak tahu kenapa.
Nah, ini Ian nih.
Lu tanya aja sendiri sama anaknya.
Ya gitu deh.
Gue sih tahu.
Enak aja lo kalau ngomong.
Karena gue udah belajar semaksimal mungkin.
Gue bela-belain belajar walaupun sambil gue narik angkot.
Udah berusaha.
Kalau lo sakit perut.
Emangnya lo tadi makan apaan?
Yang pasti sih gue takut sama emak gue.
Alah, mak lo aja di mana, di rumah.
Di sini lo takut sama emak lo.
Tumben-tumbenan banget lu.
Ya, lu nggak tahu aja kali.
Emak gue tuh ngancem gue.
Kalau sampai gue gak lulus.
Si Rosi terancam punah.
Motor gue bakal dijual sama emak gue.
Nah, habis itu gue disuruh naik angkot aja sama emak gue.
Kan gue gak mau kalau gue juga kepengen kuliah kali.
Itu takut nggak lulus juga.
Ngeles aja lo kayak bajaj.
Kalau kayak gitu lu banyak berdoa aja.
Selamat pagi anak-anak.
Pagi, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Wabarakatuh.
Salam sejahtera buat kita semua.
Seperti tahun-tahun biasanya.
Sekolah ini akan mengumumkan.
Kelulusan sekolahan ini.
Khususnya kelas ini.
Bapak hari ini mau ngasih tahu siapa yang lulus sama nggak lulus, Pak?
Buat Haikal.
Tepuk tangan buat Haikal.
Tapi sebelumnya saya mengucapkan terima kasih buat kelas ini.
Dipertimbangkan oleh pihak sekolah.
Siswa kelas ini.
Tahan, tahan, tahan.
Tahan, tahan, tahan.
Kok Pak Amir?
Terus.
Karena nilainya pas-pasan banget. Kurang dari
0,1 aja.
Tidak lulus. Pak, ini maksudnya gimana ya, Pak? Saya
Saya lulus apa enggak ya? Ya, setelah mengamati,
Silakan kalian merayakan kelulusan kalian.
Hal yang tidak-tidak.
Tunjukkan kalau sekolahan ini.
Siswa terpelajar semua.
Kalau gitu sekian dari saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak.
Pak. Ya. Semua lulus. Wah, thank you semuanya. Wah, aku bisa.